Banyak 13 badan usaha milik negara membagikan dividen total lebih dari 60 triliun rupiah.
Nilai dividen tersebut merupakan perolehan dari laba bersih tahun buku 2000.
Dari total 62,4 triliun rupiah, dividen yang dibagikan sebanyak 40,34 triliun rupiah akan masuk ke kantong pemerintah.
Setoran dividen paling besar diperoleh dari PT Telkom sebesar 16,23 triliun rupiah.
Sebelumnya Menteri Badan Usaha Milik Negara Rini Sumarno menyatakan pada cnnindonesia.com laba bersih seluruh BUMN tahun 2018 menembus 200 triliun rupiah.
Sementara untuk tahun ini pemerintah menargetkan setoran dividen yang masuk ke
Kantong pemerintah mencapai 45 triliun rupiah.
Dan berikut 13 BUMN yang telah membagikan dividen tahun 2000.
Setelah Telkomsel di posisi 2 ada Bank Rakyat Indonesia dengan menyumbang dividen sebesar 16,17 triliun rupiah.
Sementara perusahaan minyak dan gas plat merah Pertamina yang biasanya menyumbang dividen terbesar untuk tahun ini.
Berada di posisi.
Kemudian di sektor konstruksi, Waskita Karya menyumbang dividen sebesar 990 miliar rupiah.
Sementara di sektor keuangan, Bank Tabungan Negara berada di posisi terakhir bila dibandingkan dengan BRI, Mandiri, dan BNI.
Sebesar 129 miliar rupiah.